Fenomena hari tanpa bayangan membuat warga Jepara, Jawa Tengah penasaran.
Pada Kamis siang, warga berdiri ke tengah halaman.
Guna membuktikan posisi bayangan saat matahari berada di puncak tertinggi.
BMKG Semarang menyebutkan fenomena ini akan terjadi di 35 kabupaten atau kota se-Jawa Tengah.
Dalam rentang waktu 10 hingga 13 Oktober 2019.
Sejumlah warga desa Mulyoharjo, Jepara, Jawa Tengah Kamis siang berdiri di tengah halaman.
Mereka penasaran dengan informasi Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Atau BMKG yang menyatakan fenomena hari tanpa bayangan akan terjadi di Jepara pada Kamis siang.
BMKG menyebutkan, fenomena tersebut terjadi saat posisi matahari berada di puncak tertinggi.
Tepat di atas kepala pada pukul 11.20.
Kondisi ini berlangsung hanya beberapa saat saja.
Fenomena ini pun menarik perhatian warga.
Mungkin sebenarnya sudah terjadi beberapa kali, cuma yang saya tahu baru kali ini.
Ini fenomena langka, Pak. Saya sangat suka hal-hal langka seperti ini.
Dan hal seperti ini kan jarang terjadi. Posisi.
Sebelumnya Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Semarang.
Seluruh warga Jawa Tengah akan bisa mengalami hari tanpa bayangan.
Pada saat itu, matahari akan berada tepat di atas kepala atau di titik zenit.
Akibatnya, bayangan benda tegak akan terlihat menghilang karena bertumpuk dengan benda itu sendiri.
Waktu kulminasi utama bervariasi mulai dari tanggal 10 hingga 13 Oktober 2019.
Dan tersebar di 35 kota kabupaten se-Jawa Tengah.
Yang pertama yaitu tanggal 10 ada di kota Jepara.
Sekitar.
Lebih 26 hingga 30.
Untuk yang terakhir adalah di Kota Cilacap.
Pada tanggal 13 Oktober sekitar jam 11 sampai dengan 11.30.
Fenomena hari tanpa bayangan adalah fenomena biasa yang kerap terjadi hampir setiap tahun.
Tidak berbahaya bagi masyarakat dan bukan pertanda apa pun.
Tim Liputan CNN Indonesia.